Tapi memang kalau satu negara tidak ada oposisi.
Nggak malu apa kita di mata dunia?
Di oposisi, nggak di oposisi, jam terbangnya sudah cukup.
Kalau memang harus kembali ke oposisi, kita juga nggak ada kesulitan.
Kita kembali kepada pemerintah, kita pun juga nggak ada kesulitan.
Tinggal permasalahannya adalah kita lihat dari hasil besok.
Baru kalau watak dan karakter PKS selalu keputusan itu di Majelis Syuro.
Nanti keputusannya mau ke mana?
Arahnya bagaimana dan sebagainya, kita lihat maslahatnya.
Nggak jauh berbeda apa yang disampaikan oleh Cak Hasan tadi.
Tapi memang kalau satu negara tidak ada oposisi.
Nggak malu apa kita di mata dunia?
Ini negara apa gitu, nggak ada yang check and balance.
Ya, jadi semuanya manut gitu ya, nggak bisa juga.
Masih ada partai-partai yang berkeinginan ngontrol pemerintahan.